Pada Rabu siang, DPD Partai Gerindra Provinsi Jawa Barat mendeklarasikan Prabowo Subianto sebagai calon Presiden Republik Indonesia di Pilpres 2019.
Meski tidak dihadiri langsung oleh Prabowo, deklarasi ini sudah disepakati oleh seluruh pengurus dan unsur partai se-Jawa Barat.
Deklarasi Prabowo Subianto untuk maju pada pemilihan Presiden 2019 dihadiri oleh pengurus anak cabang, Dewan Pengurus Cabang, dan sayap Partai Gerindra se-Jawa Barat.
Selain mengusung Prabowo sebagai capres 2019, dalam deklarasi disebutkan juga agar Prabowo mau menerima pencalonan ini.
Sebab kemenangan Prabowo dalam Pilpres 2019 merupakan arah dan tujuan Partai Gerindra di Jawa Barat.
Ya, saya pikir positif ya, dan ini menjadi bagian dari arah perjuangan kami.
Orientasi aktivitas Partai Gerindra hari ini baik dalam konteks pilkada, pembenahan struktur.

Fraksi, sayap, dan semua tataran program partai itu diarahkan untuk tujuan utama kami, yaitu memenangkan Pak Prabowo sebagai calon presiden kami.
Sudah ada Wilam Nasution di Bandung, Jawa Barat. Wilam, bagaimana jalannya deklarasi Prabowo sebagai calon presiden
Selamat sore Eva, baru saja berakhir pendeklarasian Prabowo untuk menjadi calon presiden pada masa bakti.

Pada DPP Partai Gerindra. Dan yang ketiga adalah mereka bersepakat untuk saling bahu-membahu dan membantu agar Prabowo bisa memenangkan Pilpres 2019 nanti.
Dan ini disampaikan oleh Mulyadi bahwa ini merupakan aspirasi dari masyarakat dan juga sebuah jawaban akan kegelisahan bahwa di 2019 nanti bahwa Prabowo kemudian akan maju dan akan memecahkan berbagai permasalahan nasional. Dan mandat atau deklarasi ini juga disambut oleh Sekjen DPD Partai Gerindra.
Datang hari ini Partai Gerindra Jawa Barat sudah mendeklarasikan mereka akan mendukung dan juga memperjuangkan Prabowo untuk maju, dan ini juga nanti akan disambung oleh sambutan seperti itu karena Prabowo tidak hadir hari ini. Nanti.
Muzani menyatakan, Sekjen DPD Gerindra menyatakan bahwa sebentar lagi Prabowo akan menerima mandat tidak hanya dari DPD Partai Gerindra di Jawa Barat.
Tapi juga di provinsi-provinsi lain, Prabowo akan menerima mandat ini dan maju sebagai Pilpres 2019, Eva.
Baiklah, Wilam Nasution melaporkan langsung dari Bandung, Jawa Barat.